Selamat malam, Bu.
Iya, selamat malam Pak Polisi.
Tenang, Bu. Ibu tidak usah panik.
Tadi suami ibu pingsan, mungkin karena dia shock.
Masya Allah, Bah.
Kenapa jadi begini lu sih, Bah?
Kalau ibu butuh bantuan kami, kami bisa mengantar suami ibu.
Tadi Anda lapor kalau ada kumpulan preman di salah satu rumah warga di sini.
Di mana preman-preman itu?
Kok cuma dua orang?
Atas dasar apa kami harus menangkap mereka?
Premannya kok cuma dua orang, Ji?
Mana gua tahu, kan lu sendiri yang lapor.
Idih, gua cuma ikut-ikutan.
Siapa tahu ada preman.
Kan ente yang bilang kalau di rumahnya Haji Sulam banyak preman-preman pada kumpul.
Itu kan cuma buat berhati hati aja.
Tapi jangan begitu dong, Ji.
Pan ente yang nyuruh aneh ngelapor sama bapak-bapak polisi ini.
siapa yang nyuruh
siapa yang nyuruh
Siapa yang nyuruh?
Kan lu.
Sendiri yang menghubungi, bukan gue.
Jadi siapa yang bertanggung jawab di sini?
Ini, Pak.
siapa yang nyuruh
siapa yang nyuruh
siapa yang nyuruh
siapa yang nyuruh
Kalau ternyata laporan yang kami terima ini tidak benar.
Kalian akan dihukum.
Karena sudah membuat laporan palsu.

Enggak.
Banyak warga yang curiga.
Kalau si Badar itu yang ngerampok di RT sebelah, Pak.
Yang bener, Bang.
ya gak benar pak
Benar, Pak.
Kalau masih curiga dan belum terbukti.
Itu juga bisa dianggap tuduhan palsu.
Dan saudara akan dikenakan hukuman pencemaran nama baik.
Buat jadi saksi.
Saksi apaan?
Gua nggak mau dibawa-bawa.
Lapan ini atas inisiatif Pak Haji sendiri.
Makanya jadi kayak begini.
Tanggung jawab dong.
Ini kan Pak Haji Sulam pemilik rumah ini kan?
Iya betul, Pak.
Kan Bapak dulu beli bubur di sini.
Kalau saudara ini?
Tempat tinggal saya di ujung jalan gang sini, Pak.
Ada apa, Pak, ya malam-malam begini?
Apa mau pesen bubur lagi?
Oh, enggak, Pak Haji.
Kami mendapat laporan.
Kalau di rumah Pak Haji Sulam.
Ada pertemuan preman-preman di seluruh daerah sini.
Apa benar, Pak?
Nggak bener, Pak.
Apa urusannya saya sama preman?
Kan Bapak tahu sendiri, adik ipar saya si Robi.
Duluan kan ditusuk sama preman.
Gara gara bantuin saya waktu dipalakin.
Baik kalau begitu.
Sewaktu-waktu kami butuh keterangan Pak Haji.
Pak Haji siap kan?
Insya Allah, Pak. Iya, insya Allah.
Pak Haji Muhyiddin nggak dibawa?
Saya nggak tahu apa-apa, Pak.
Saya nggak mau dipenjara, Pak.
Bentar.
Bawa diantar.
Pulang.
Thank you.

Aduh, pada ke mana sih tuh pak polisi?
Kok lama benar mau nangkep si Sulam?
Rasanya gue udah gak sabaran nih kepengen liat muka si Sulam yang.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Waalaikumsalam.
Sana udah tahu belum?
Biang keributan di kampung kita nih ntar malam bakalan dicik.
Masa sih Bu Haji? Maksud Bu Haji, Pak Haji Sulam.
Iyalah, pokoknya si ibu ini percaya aja sama saya.
Ntar nih besok pagi nih kehidupan di kampung kita ini bakalan tentram.
Karena premannya udah ditangkap ame pak polisi.
Aku permisi, Bu Haji. Assalamualaikum, Bu Haji.
Iya.
Selamat malam, Bu.
Iya, selamat malam Pak Polisi.
Tenang, Bu. Ibu tidak usah panik.
Tadi suami ibu pingsan, mungkin karena dia shock.
Masya Allah.
Kenapa jadi begini lu sih, Bah?
Oh ya Bu, kalau Ibu butuh bantuan kami,
Kami bisa mengantar suami ibu ke rumah sakit.
Nggak usah Pak Polisi, biar laki saya dirawat di rumah aja.
Udah, lu bawa ke belakang tuh.
Kalau begitu kami permisi, Bu.
Ya, terima kasih ya Pak Polisi ya.
Bu Haji, penolakan Bu Haji itu benar.
Kalau kagak, Haji Muhyiddin udah dibawa ke kantor polisi.
Haji Muhyiddin dimasukin ke sel.
Karena Pak Haji Muhyiddin telah mencemarkan nama baik Haji Sulam.
Emangnya kenapa sih sama laki gue?
Kasusnya berat, Bu Haji.
Pencemaran nama baik.
Untung ada ayam Tarmiji nih yang bela.
Kalau kagak, Haji Muhyiddin udah di.
Dalam sel. Allah, kok bisa berbalik begini?
Kita tahu.
Kagak ada deh. Cari pahala dong lu sekali-sekali sama orang tua.
Dia elah, perhitungan amat loh.
Haji. Ke sini kan kita pakai ongkos, perlu makan.
Pak Haji berat.
Jalan, jalan, jalan sana.
Tapi ntar kalau udah baik kan kasih lagi.
Udah jangan banyak ngomong deh.
Jangan, Pak, ampun.
Saya jangan dibawa.
abah abah abah

masa sih abah gak bisa bedain yang mana bini ame ame

bener mi udah pergi
Alhamdulillah abang nggak.

Apa gimana sih ceritanya sampai diciduk sama polisi?
Ini semua gara-gara Tarbiji sama Mali.

Akhirnya si Sulam nyuruh polisi nangkap gua.
Supaya dimasukin penjara mi.
Jadi si Sulam yang nyuruh polisi.
Bawa abah tega banget tuh orangnya.
Kebangetan banget tuh si Sulam.
Abah kan orang yang beriman.
Masa disuruh bawa sama polisi?
Kayaknya nggak mungkin deh.
Kalau misalnya Haji Sulam itu nyuruh polisi untuk nangkep Abah.
Ya kecuali ya kalau emang Haji Sulam itu punya bukti.
Mungkin gak punya.
Kata siapa kagak ada bukti?
Justru dia nuduh Abah mau dikenakan Abah pasal pencemaran nama baik.
kau mau nyuruh polisi